Pandemi COVID-19 tak menyurutkan minat warga untuk mengunjungi taman rekreasi. Salah satunya adalah
Transera Petting Zoo yang ramai dikunjungi para wisatawan. Pada libur panjang Natal dan Tahun
Baru ini, protokol kesehatan secara ketat pun diterapkan oleh pihak pengelola untuk mencegah.
Penularan virus COVID-19 di wahana wisata. Mulai pintu masuk sampai kita ke dalam area, semua kita.
Wajibkan menjaga jarak, pakai masker, semua kita utamakan kesehatannya, penting. Berbagai aktivitas.
Pun dapat dilakukan di wahana wisata edukasi berupa kebun binatang mini ini. Pengunjung dapat
Berinteraksi dengan beragam satwa, mulai dari kelinci, berang-berang, hingga burung hantu.
Nah, jadi salah satu hal yang dapat dilakukan di Transera Petting Zoo ini adalah memberi makan.
Hewan yang salah satunya adalah yang menjadi primadona di sini adalah burung hantu. Nih, saya dapat memegangnya.
Yang ada di sini yang tentunya sudah jinak dan juga ada petugas yang akan mendampingi Anda. Boleh dikasih makan, Mas?
Para pengunjung antusias menikmati wahana Transera Petting Zoo. Hasanah salah satunya yang sengaja mengajak.
Anak dan cucunya untuk dapat bermain dengan berbagai hewan lucu. Ya, udah berapa kali kemarin senang aja.
Gitu. Terjangkau mata kita kayaknya ini.
bergeser ke bandung jawa barat

bergeser ke bandung jawa barat

Bergeser ke Bandung, Jawa Barat.
Di Saung Angklung Ujo, pengunjung dapat berwisata sekaligus menikmati hiburan pertunjukan alat musik angklung.
Yang Anda lihat saat ini merupakan tradisi arak-arakan atau dalam bahasa Sunda disebut helera.
Dalam masyarakat Sunda, heleran biasa dilakukan saat perayaan. Salah satunya adalah ketika panen.
Para pengunjung juga diedukasi soal macam-macam tarian Nusantara lengkap dengan kostumnya.
Pada masa pandemi COVID-19, pertunjukan dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Pengurangan kapasitas penonton juga diterapkan.
Sebelum pandemi, aula bisa menampung
500 penonton. Saat ini, aula hanya bisa diisi 150 penonton saja.
Interaksinya masih tetap berjalan, tetapi dengan model yang berbeda. Tanpa ada sentuhan fisik.
Gitu ya. Selama masa pandemi COVID-19, objek wisata edukasi ini hanya melakukan pertunjukan.
Pengenalan angklung pada akhir pekan saja. Tim Liputan, CNN Indonesia.